Perhatikan baik-baik mataku.
Tadi aku melihat.
Dia kerdil di situ.
Iya tuh kebiasaan deh.
Bikin orang parno, nyebelin.
Iya, beneran aku lihat.
Kenapa mereka bisa ada di situ?
Aku harus melakukan sesuatu.
Kalau mereka bisa masuk ke Kumayan.
Mereka harus segera kuusir dari sana.
Terjadi sesuatu dengan desa Kumayan.
Aku tadi tuh gak bohong.
Udah, Kay, ini bukan waktunya curhat di sini.
Ini pasti pendekar utusannya Kiratus.
Saya tidak pernah melihat dia.
Apa yang kalian lakukan di sini?
Apa kalian tidak tahu?
Jika hutan ini adalah hutan keramat.
Jadi tidak sembarangan orang.
Boleh masuk ke sini.
Apalagi bermain-main di sini.
Pantes aja aku ngerasa berbeda sama hutan ini.
Tapi kami tersesat.
Kalau begitu sekarang cepat kalian pergi dari sini.
Tunggu apa lagi?
Ayo cepat kalian pergi dari sini.
Dan jangan pernah kalian injakan kaki ke wilayah ini lagi.
Oke, kita pergi yuk.
Pak, kenapa hutan ini dikeramatkan?
Ya karena banyak penunggunya kali.
Bisa, kamu diem dulu dong.
Kenapa hutan ini terlarang?
Aku tidak punya banyak waktu untuk menjelaskan semuanya kepada kalian.
Sepertinya Apak menyembunyikan sesuatu dari kita.
sekarang kita harus pergi ke rumah kita
Sudahlah.
Sekarang cepat kalian tinggalkan tempat ini.
Kalian akan mendapatkan kutukan dari penunggu hutan ini.
aduh kita pergi dari sini

Kita pergi aja.
Sepertinya memang tadi ada gerbang di sana.
Siapa sebenarnya gadis itu?
Aku seperti pernah melihatnya.
Kenapa handphone Kay dan Risa?
Masih nggak aktif ya?
Apa mereka lupa bawa charger handphone?
Siapa lagi ya temennya Kay?
Tapi aku gak punya nomornya Putra.
Lagi pula aku rasa Putra dan Risa.
Juga gak akan tahu Kay ada di mana.
Mau pergi ke mana dia?
Aku harus menyelidiki.
Sepertinya Bang Mara sengaja.
Nyimpan mobilnya di sini.
Bang Mara pergi ke mana ya?
Apa jangan-jangan ke Bukit Tunggal?
Aku nggak tahu lagi di mana Bukit Tunggal.
Bang Mara juga nggak ada di sini.
Aduh, gak ada sinyal lagi.
Ada siapa ya?
Perhatikan baik-baik mataku.
Ternyata itu yang selama ini melindungi kamu.
Apa yang sebenarnya kau inginkan?
Aku hanya ingin mengetahui kekuatanmu.
Dengan aku bisa mengetahui kekuatanmu.
Aku tahu siapa sebenarnya.
Saya tidak boleh mancing pendekar lain.
Tapi sebenarnya siapa lelaki misterius ini?
lo jangan berusaha berdua
kamu ahli tubuh tubuh saya
Aku